Yang terlibat dalam acara Istighosa Akbar dan doa dalam negeri membantah memberikan dukungan dan berikut hak jawab CNN Indonesia atas berita tersebut. Bantahan ini disampaikan perwakilan para habaib, Habib Ahmad bin Yunus Al-Muhdor pada Kamis 7 Juli 2022. Pemimpin Majelis Lasatul Itsnain Riyadul Jannah itu menyayangkan adanya acara dukungan kepada salah satu sosok yang dicalonkan sebagai Presiden RI di acara Istighosa dan doa bersama di Kenjeran Park, Surabaya pada Sabtu 2 Juli 2022 malam. Yang pertama adalah kami tidak ada mendukung calon siapa pun.
Sebab kami ini nggak tahu juntrung daripada setiap orang-orang tersebut.
Jadi kami hanya menghadiri acara sholawat, dan kalau misalkan adanya kemudian dijadikan satu tayangan atau satu format.
Bahwasanya ini ada dukungan kepada salah satu calon.
Maka itu adalah mereka sebagian orang yang memanfaatkan daripada momen ini tadi.
Habib Ahmad mengaku tidak mengetahui adanya acara dukungan calon presiden usai acara berlangsung.
Ia menegaskan tidak ada kaitan dengan sikap politik penyelenggara acara.
Karena itu, para habaib kecewa karena ada yang mencatut nama dan kegiatan doa untuk negeri untuk agenda politik.
Sementara itu, pelaksana acara Istighosah Akbar dan Doa untuk Negeri, Yusuf Hidayat mengatakan.
Sudah mewanti-wanti agar acara tidak dibumbui agenda politik, termasuk mensterilkan acara dari simbol-simbol dukungan ke Ganjar.
Yusuf tidak membantah inisiator acara tersebut adalah Barisan Santriwan dan Santriwati Indonesia atau BSSI.
Yang memang mendukung Ganjar Pranowo sebagai Presiden RI.
Pertama adalah kegiatan ini saya sebagai penyelenggara adalah hanya menyiapkan kegiatan istighosah, dan berselawat dan doa untuk negeri.
Rangkaian itu sudah jelas di rundown, tidak ada yang namanya kegiatan yang sifatnya dukung-mendukung.
Memang ada satu ornamen yang namanya Barisan Santri Santriwati Indonesia, itulah bagian dari salah satu calon yang menyatakan dukung.
Tapi di sana tidak ada deklarasi.
Habib Ahmad bin Yunus Al-Muhdor mengaku diundang untuk berdoa.
Dengan format istihosa dan pembacaan maulid.
Klarifikasi para habaib diberikan agar tidak memicu kontroversi dan perpecahan di kalangan umat.
Hanya karena dukungan terhadap calon presiden.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.